Bos Bubun ada di terminal.
Iding mau ke sini.
Saya sudah tahu tempat mereka.
Kemarin saya ke sana.
Ketemu sama orang yang nyari saya.
Mungkin karena lagi cuma berdua.
Saya ngurusin parkiran.
Saya sendiri aja.
Kita ketemu bos sayapnya besok aja.
Besok pagi kita ketemu lagi di sini.

Dia di tempat ramai kayak gini.
Ngapain dia ke sini?
Mungkin mau beli baju.
Ya nggak tahu.
Cari es durian yuk.
Kalau orang beli baju biasanya lama.
Kan milih-milih dulu.
Kopi atulah.
Sini saya yang beli.
untuk selanjutnya mau kan
itu masih ada kembaliannya ribu ya

Ya nggak tahu.
Ini bukan jebakan.
ini bukan jebakan
Bos Bubun nyuruh ke sini.
Soal ini jebakan atau bukan.
Saya nggak tahu.
Kita terus masuk.
Kalau kamu gak mau ngambil motor kamu.
Ya udah, kita pulang lagi aja.
Motor itu satu-satunya.
Ya udah, bismillah aja.
Semoga kita dikasih kesehatan.
tasik tasik tasik
Semarang.
Lang.
Tasik.
Ketemu bos.
Gak tahu, ikut aja.
Motornya kemarin sore saya tinggal di parkiran Cibadak.
Mau diambil silahkan.
Kalau enggak, terserah.
Ambil motor itu, harta kamu satu-satunya.
terima kasih bos
terima kasih bos
Balik ke posisi masing-masing.
Ibu, motornya silahkan parkir di sini aja.
Gak usah dibawa masuk ke pasar.
Ibu, biar saya bantu markirnya.
gak usah bawa masuk ke stabilisator
gak usah bawa tenaga pada posisi stop
oke ya sudah
Aku.
gak usah bawa misalnya
gak usah bawa disini
gak usah bawa ini
gak usah bawa ini
Siap.
Gerak.
gak usah bawa ini
Berhitung, mulai. 1, 2.
Istirahat di tempat.
Oke, sekarang kita istirahat dulu.
Selamat pagi mahasiswa dan mahasiswiku sekalian.
Hari ini langit tampak begitu cerah.
Secerah masa depan percopetan di kota ini.
Songsonglah dengan penuh semangat dan senyuman yang hangat.
Mengayunkan langkah dengan gegap gempita.
Kemudian berpindah-pindah dari satu angkot ke angkot yang lain.
Kemudian mencopet dompet yang lain.
Semua itu kita lakukan harus tanpa rasa belas kasihan.
Begitulah sifat-sifat orang jahat seperti kita.
Orang-orang yang tidak boleh memiliki hati yang baik.
Seperti umumnya orang-orang baik.
Percopetan di kota ini.
Balik kanan bubar.
Bosnya belum datang.
Kupat tahunya dua.
Aku ketupatnya sedikit aja.
Yang satu ketupatnya sedikit aja.
Apa yang ditawarkan Risa ke kamu?
Kerja di biro jasa pemindahan uang.
Kamu sudah memenuhi syarat syaratnya?
Kamu lemah iman.
Apa yang harus kamu lakukan?
Sulit untuk dijelaskan.
Tapi mudah dicontohkan.
Mari kita laksanakan.
Mau langsung berangkat?
Kita sudah perlu tambahan modal sebanyak itu.
Kita masih bisa ngatur anggaran.
Bisa diambil dari uang kicimpring.
Kicimpring buat bahan belanja singkong.
Pembayarannya bisa ditunda sebulan 2 bulan.
Tapi mau dipakai kapan pun, uang dari Sylvia yang 30 juta sudah dipegang Serena.
Kita sebentar lagi akan berada di dalam angkot.
Saya dan Risa akan duduk bersebelahan sampai kemudian ada penumpang lain naik.
Ketika ada penumpang naik, saya dan Risa akan memberi ruang sehingga penumpang yang baru.
Naik akan duduk di antara kami. Setelah itu perhatikan baik-baik apa yang kami

Kiri, kiri, kiri, kiri.
Orang yang di depan saya ngatin saya terus.
Maksudnya barusan gak berhasil?
Masih kurang jelas.
Yang namanya usaha itu ada berhasilnya, ada juga gagalnya.
Ada pasang, ada surut, ada rame, ada sepi.
Kita nggak usah lihat yang jauh-jauh.
Kita bisa lihat usaha kicimpring kita sendiri.
Awalnya boleh dibilang gagal.
Penjualannya sangat lama.
Hampir aja saya putus asa.
Tapi untungnya saya punya jurus sabar.
Setelah itu pelan-pelan tapi pasti.
Akhirnya hasilnya kelihatan juga.
Dompet.
Ada di tas ibu-ibu yang ada di sebelah.
Saya kemudian memindahkannya.
Ke balik tas saya. Kok resletingnya
Kebuka.

selama sudah minum
kok resletingnya kebuka
Dompet saya nggak ada.
Kalau nyari pakai mata.
Tuh motor kamu.
Kita pernah berhasil.
Kicimpring kita laku banyak.
Untung juga bertambah.
Tapi itu ada masanya.
Kang Bahar pernah mengajarkan.
Semangat seorang petarung.
Harus berani perang.
Ketika cuma sendirian.
Kang Bahar juga pernah.
Kita baru melewati masa itu.
Masa turun lagi.
Setelah masa naik.
Mencoba kembali ke masa naik.
Setelah masa turun.
Saya sudah merasa terlalu tua.
Untuk tetap berada di depan.
Di bisnis kita yang sekarang ini.
Kamu yang banyak mikir.
Bukan cuma banyak bergerak.
Kamu yang membuat perencanaan.
Perencanaan.
Kamu yang mengambil keputusan.
Saya beberapa langkah.
Di belakang kamu.
Sebagai pengamat dan penasehat.
Paham atau enggak?
Kita sudah di bisnis baru.
Masih sama dengan.
Ketika kita di bisnis lama.
Ada suara ngegebrak meja.
Pasti itu Kang Mus.
Kalau Kang Ujang di depan Kang Mus begitu,
Kayaknya Kang Mus lagi marah besar.
Kayaknya Kang Mus udah tahu.
Kalau Kang Ujang ada hubungan sama Teh Serena.
Untung yang mukul cuma satu orang.
Di mana letak untungnya?
Dia kan dipukul sama orang.
Di mana letak untungnya?
Yang datang kan empat orang.
Tapi yang mukul cuma satu orang.
Biar yang mukul cuma satu orang.
Tetap aja.
Kemarin yang mukulin kamu siapa?
Mukul, bukan mukulin.
Kalau mukul cuma sekali.
Kalau mukulin berkali-kali.
Jadi kemarin itu kamu dipukul?
Dipukul sama siapa?
Yang mukul saya sama temennya tiga orang sebenarnya nyari Bos Taslim.
Kalau ada masalah, yang ada masalah berarti bukan saya.
Bos Taslim yang punya masalah, kamu yang kena sasaran.
Mereka ada kemungkinan nyerang lagi.
Berarti bakal perang.
Kalau yang diserangnya cuma satu orang, terus ngelawannya juga sendirian, itu mah nggak bisa disebut perang.
Saya bukan gak mau bantu kamu.
Misalnya seperti waktu kamu mau nyari orang yang mukul Ajun.
Saya bukannya nggak berani berkelahi.
Bukan juga berat sama parkiran.
Tapi saya itu nggak mau.
Mau bikin orang jadi terluka.
Apalagi sampai jadi meninggal dunia.
Kamu aslinya suka berkelahi?
Punya keahlian bela diri.
Kalau nggak suka berkelahi, nggak punya keahlian bela diri, kenapa kamu bilangnya nggak mau bikin orang jadi terluka?
Apalagi sampai jadi meninggal dunia.
Kalimatnya terbalik kali.
Mungkin kamu yang takut dibikin orang jadi terluka.
Atau sampai meninggal dunia.
Nah, maksud saya tadi tuh itu.
Kang Mus marah?
Tadi ada suara ngegebrak meja.
Kang Mus bukan?
Itu bukan marah.
Kayaknya cuma karena kesel aja.
Kesel sama siapa?
Kalau ditanya, saya jawabnya suka nggak tegas.
Ih, gak bisa santai dikit apa?
Kamu di mana?
Saya mau ketemu.
Nggak bisa ketemuan di luar aja?
Kalau ketemu di rumah aja kenapa?
Kan lebih asik daripada di tempat berisik.
Oke, saya ke sana.
Saya pergi dulu.
Ke rumah Serena.
kamu gak apa apa
Kalau dipegang sakit.
Tapi nanti lama-lama juga biasa.
Yang penting adalah rajin latihan dan praktek lapangan.
Kalian sudah mengintai dan mengikuti terus si Bubun.
Motornya ditinggal di tempat parkir.
Udah ditunggu sampai tengah malam.
Dia nggak balik-balik.
Kenapa nggak ditunggu sampai
Di situ kalau malam banyak nyamuk.
Halo, bos kecil, apa kabar?
Saya butuh informasi terkini keberadaan Bubun.
Kita nggak mungkin nyerang dia di terminal.
Bisa dianggap bikin rusuh di tempat umum.
Dan membahayakan masyarakat.
Atau mungkin langsung didor sama polisi.
Saya juga butuh informasi tempat tinggal barunya.
Karena udah gak pernah pulang ke alamat yang lama.
Masih ada spion di terminal.
Boris sudah nggak bisa dipercaya.
Ada yang lain?
Nanti saya coba kontak dia.
Bubun jangan sampai lolos lagi.
Kita kasih pelajaran sekali lagi.
Karena dia sudah ingkar janji.
Terus kita buang dari terminal.
Biar Tony, si bos kecil yang nanti pegang di sana.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Tasik, Semarang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Masih betah di terminal?
Betah nggak betah.
Kalau nggak di sini, saya mau kerja di mana?
Kalau bos bubun ditendang.
Kamu mau ikuti tenang juga?
Atau mau tetap di sana?
Bos Cecep sama Willy mau balik lagi.
Bukan mereka, tapi saya.
Kamu berani sama Bos Bubun?
Saya ada backing.
Bos Bubun ingkar janji sama Kang Darman.
Harusnya Kang Darman dapat bagian dari terminal.
Buat jasa geser Kang Cecep sama Willy.
Sekarang nasib Bos Bubun terancam.
Dia bakal ditendang dari terminal.
Kamu tetap di sana.
Atau mau ikuti tenang juga?
Saya tahu kamu bingung.
Tapi kamu harus punya pilihan.
Kalau mau tetap di sana.
Saya butuh informasi tentang Bos Bubun.
Dia lagi ada di terminal atau enggak.
Saya juga mau tahu.
Sekarang Bos Bubun tinggal di mana?
Dia udah lama gak di alamat yang lama.
Dia sekarang ada di sini.
Dia tinggal di mana saya nggak tahu.
Bos Bubun ada di terminal.
Oke. Ini mau ke sini.
Saya sudah tahu tempat mereka. Kemarin saya ke sana.
Ketemu sama orang yang nyari saya.
Tapi mereka kabur.
Mungkin karena lagi cuma berdua.
Sekarang dia di backing Kang Darman.
Anak buah Kang Darman sekarang pasti lagi menuju ke sini.
ketemu sama orang yang nyari saya
Kalau mereka ke sini lagi, kalian langsung kabur aja.
Mereka urusan saya.
Mereka berempat. Yang dua udah pasti cemen.
Yang dua lagi saya belum tahu.
Nanti saya mau tes dulu aja.
Saya perlu pengamanan.
Kang Darman kemungkinan ngirim anak buahnya ke terminal.
Ada yang diomongin.
Ada info buat Bos Bubun.
Cuma dia yang boleh tahu.
Cuma sekedar cari muka.
Apa?
Ribut sama istri.
Ribut masalah apa?
Tadi saya lagi duduk.
Mau kerja apa?
Mau usaha apa?
Mau cari uang di mana?
Jadi suami jangan diam aja.
Saya jawab baik-baik, dia tambah ngegas.
Usaha makaroni kamu gak jadi jalan?
Dia di jembatan.
Jangan ganggu dia.
Atau ikut saya.
Air putih dingin, biar kamu seger.
Kalau kamu haus, habisin aja. Nanti aku isi lagi.
Kamu ke sini cuma mau ketemu aku aja.
Atau ada sesuatu yang sengaja mau kamu omongin?
Ada yang sengaja mau saya omongin.
Ya udah, saya ke sana.
Tadi Kang Mus manggil saya.
Ngomong panjang yang intinya sekarang bisnis Kang Mus bisnis kita.
Sedang mencoba kembali ke masa naik.
Setelah masa turun.
Tapi katanya Kang Mus sudah merasa terlalu tua.
Untuk tetap berada di depan.
Terus katanya sudah waktunya saya yang banyak mikir.
Bukan cuma banyak bergerak.
Saya yang membuat perencanaan.
Saya yang ambil keputusan.
Kang Mus ngasih kepercayaan Kang Ujang buat ngurus bisnisnya.
Kang Ujang udah siap?
Siap nggak siap, harus siap.
Padahal saya sebetulnya nggak siap.
Maksudnya belum siap.
Kang Ujang sebetulnya bukan gak siap atau belum siap.
Cuma kurang pede aja.
Kan ada aku.
Ngapain sih gitu-gituan?
Mencoba sesuatu yang kekinian.
Jalan dulu, makanan udah datang.
Orek sama telur dadar.
Silakan ditunggu. Iya. Tongseng satu.
Ami gak masuk ke mana ya?
Gak ada kabar?
Telepon Pak Junaidi dulu.
Anak buah Kang Darman sudah dieksekusi.
Sekarang saya disuruh latihan berdua sama Teh Risa.
Latihannya langsung praktek.
Kuliah kerja nyopet.
Saya deg-degan, Pak.
Kamu harus tenang.
Jadi copet itu harus tenang.
Kita nggak harus latihan kok.
Tapi bos saeb kan nyuruhnya gitu.
Kamu udah nyoba jadi partner aku.
Dan kondisi penumpang di angkot.
Terus ngasih kode aman.
Kalau bergerak badan saya sakit.
Ternyata si tukang parkir pasar bukan cuma berani waktu di warung soto.
Dia juga berani datang ke sini nyari kita sendirian.
Sekarang dia bakal balik lagi ke sini nggak ya?
Ah, kamu mah emang dasar penakut.
Ah, sama kamu juga.
Saya mah berani.
Asal ada Kang Reno.
Kamu nggak pergi ke warung soto lagi?
Bosen atuh kalau setiap hari makan soto.
Menurut kamu gimana?
Kalau Ewing masih oke.
Tapi kalau Otoy atau Ijang, enggak deh.
Yakin mereka nggak ke sini lagi nyerang kita?
Kemarin aja saya ke sana.
Di kandang sendiri mereka takut.
Cuma dua orang yang sudah ketemu saya di warung soto.
Kalau berempat seperti kemarin, mungkin berani.
Kalau cuma berempat, kita sama Ewing, mereka itu bertiga.
Yang punya masalah sama kita kan cuma satu orang.
Dia aja yang kita sikat.
Gak usah kita cari ke pasar.
Kita ke warung soto sekarang.
Siapa tahu dia ada di sana.
Jangan oke dulu.
Kita masih bertiga.
Ewing belum ada.
Telepon Ewing dulu.
Nggak ada kuota.
Kamu hari ini gak masuk kerja?
Ada keperluan keluarga.
Udah izin sama Pak Junaedi.
Terus terang aja.
Saya udah kapok berantem.
Saya kalah sama aki-aki.
Nggak tahu dia itu siapa.
Ewing udah kapok berantem.
Katanya dia kalah sama aki-aki.
Dia nggak kenal sama aki-aki itu.
Nggak tahu namanya.
Ini kedua ya.
Kalau saya mah memang nunggu mereka datang lagi.
Kalau nggak datang, saya yang nyari mereka.
Mau cari gara-gara.
Bukan cari gara gara.
Saya nggak terima mereka mukul Ajun.
Kenapa berewok saya ditarik?
Kasih tahu Tony.
Jangan berharap lagi bisa geser saya.
Anak buah Kang Darman sudah habis.
Halo. Ada pesan dari Bos Bubun. Jangan lagi berharap.
Harap bisa geser dia. Anak buah Kang Darman.
Sudah habis. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik. Semarang. Tasik, Tasik, Tasik.
Bang.
Bang.
Barusan Denny ngasih kabar.
Jangan lagi berharap bisa geser dia.
Anak buah Kang Darman sudah habis.
Kenapa Denny yang ngasih tahu?
Kenapa bukan Boris?
Saya mau konfirmasi aja.
Anak buah Akang kenapa?
Bubun pakai tangan orang lain buat ngehabisin mereka.
Bubun mungkin sekarang menang.
Tapi hidup dia nggak bakal tenang.
Dia sudah main-main sama Darman.
Kabar dari Denny benar.
Bos Bubun pakai tangan orang lain buat ngelawan anak buah Kang Darman.
Sekarang Kang Darman lagi di Citapen.
Bawa dua anak buahnya.
Ke tukang servis tulang.
Gak ada harapan balik ke terminal.
Tadi saya ditelepon Denny.
Dia ngasih tahu pesan dari bos.
Kenapa bukan kamu yang nelpon saya?
Kenapa bukan kamu yang ngasih tahu pesan dari bos Bubun?

Kamu sudah nggak dipakai lagi sama Bos Bubun.
Sudah dianggap nggak berguna seperti saya.
Kita mau gini aja terus.
Hari ini kita masih bisa makan nasi bungkus.
Kita harus makan setiap hari.
Kita harus punya kerjaan.
Kita harus punya uang.
Kalau saya masih punya motor yang lebih muda.
Lebih sehat, lebih bagus.
Kayaknya saya mau kerja kayak Aloy.
Kalau mau dipakai buat kerja kayak Aloy.
Saya mah udah pasti nggak bisa kerja kayak Aloy.
Gak punya motor.
Mau jualan makaroni juga?
Gak ada ininya.
Kalau di terminal waktu itu nggak ada masalah.
Kita juga kayaknya nggak bakal ada masalah.
Family bukan cuma kicimpring.
Ada ranginang juga.
Nanti mau sekalian titip jual di sini.
Ya, Kang, boleh.
Saya masih nganggur.
Jadi mau minjemin modal.
Buat saya jualan burayot.
Kamu mau pinjam berapa?
Kamu tahu nggak gaji saya berapa?
Kalau mau minjemin saya 3 juta.
Anak sama istri saya mau dikasih apa?
Gaji yang 3.200.000 itu.
Saya setor ke istri.
Buat kebutuhan rumah sama anak sekolah.
Nunggu stoknya cukup dulu.
Nanti dusnya sama.
Seperti kicimpring.
Gak takut ketukar?
Kan tulisannya beda.
Yang satu kicimpring.
Terus warna tulisannya juga beda.
Buat persoalan kita sendiri.
sudah enam bulan lebih
Sudah.
6 bulan lebih, mungkin sudah 7 bulan.
Kita jadi pengangguran dan miskin.
Kenapa pengangguran miskin dibilang bagus?
Karena itu merupakan salah dua dari tiga syarat.
Yang harus dimiliki.
Untuk bisa bekerja di perusahaan saya.
Syarat yang satunya lagi apa?
Kok syarat syaratnya aneh?
Tapi begitulah adanya.
Perusahaannya perusahaan apa?
PT Aksi Bergerak Cepat.
Maka akan menjadi A, B, C.
Biro jasa pemindahan uang.
Saudara lemah iman.
Kerja di mana?
biro jasa pemindahan uang
Pemindahan uang. Kerjanya ngapain? Belum tahu. Ini lagi ngomong sama yang ngajak kerjanya.
Maaf ganggu. Dilanjut. Oke. Maaf, barusan ada yang nelpon.
Tak mengapa. Tadi kita ngomongnya udah sampai mana ya?
Sampai pada pertanyaan saya, saudara lemah iman?
Enggak. Enggak apa belum? Belum. Dulu udah ada, tapi putus.
Teteh sendiri gimana? Teteh lagi deket sama teman kerja Teteh.
Namanya siapa? Namanya Ujang.
Sunda banget. Iya.
Ganteng. Gantengnya sih tipis, tapi yang bikin aku suka dia itu cool.
Deketnya udah lama? Setengah tahun lebih kayaknya deh.
Kapan jadiannya? Gak tahu, dianya gitu-gitu aja.
Kalau cuek mah abaikan aja tuh.
Justru itu yang bikin aku jadi gimana gitu.
Berarti Teteh harus agresif. Masa cewek yang agresif?
Minimal ngirim sinyal-sinyal. Udah, tapi dianya nggak peka.
Kenapa? Kayak yang lagi kesel.
Si Boy, sepupu saya, nelponin terus. Mau pinjam uang buat modal jualan burayot.
Perlu berapa? Kamu mau minjemin?
Enggak, cuma mau.
Dia bilang paling minim 2 juta.
Kalau nggak ada segitu, nggak bisa.

Istri saya belum tentu bilang iya juga.

Pinjam sama Kang Mus. Gak berani.
Ya udah kalau gitu mah.
Alhamdulillah sehat. Dia lagi pergi. Tadi bilangnya mau ke

Sudah dua kali ada yang datang ke rumah saya.
Dia orang suruhan.
Edi. Edi.
Oh iya, saya tahu, tapi nggak kenal.
Saya juga cuma tahu aja, nggak kenal.
Si Edi itu nggak tahu alasannya apa.

Dukungan saya buat terjun ke politik.
Saya butuh uang banyak buat politik.
Karena itu, saya mencoba melebarkan sayap.
Kita bukan.
Lagi cuma bisnis di jalanan atau ngurus debt collector.
Sekarang kita juga akan bisnis di terminal.